Bapak, Ibu, Saudara sekalian, hadirin yang berbahagia.
Pada hari ini, hari Rabu, tanggal 24 April tahun 2000.
Kita bersama-sama hadir menyaksikan rapat pleno terbuka.
Dengan agenda penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilu tahun 2024.
Sebelum kita lanjutkan, mari kita bersama-sama berdoa.
Semoga apa yang kita hajatkan diijabah oleh Allah SWT.
Dan Wakil Presiden terpilih dalam pemilihan umum tahun 2000.
Tentang penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilihan umum tahun 2024.
Pada hari ini, Rabu, tanggal 24 bulan April tahun 2025.
Komisi Pemilihan Umum melaksanakan sidang pleno.
Penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Dalam pemilihan umum tahun 2000.
Bertempat di ruang sidang utama lantai 2.
Kantor Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Jalan Imam Bonjol nomor 29, Menteng, Jakarta Pusat.
Rincian perolehan suara sah.
Per provinsi dan luar negeri.
Berdasarkan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 300.
Penetapan hasil pemilihan umum.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota secara nasional.
Dalam pemilihan umum tahun 2000.
Sebagaimana tercantum dalam lampiran 1 berita acara ini yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari berita acara ini.
Acara yang merupakan bagian tidak terpisahkan dari berita acara ini. Berdasar
Hal tersebut di atas, Komisi Pemilihan Umum menetapkan pasangan calon presiden dan wakil.
Presiden nomor urut 2, Bapak Haji Prabowo Subianto dan Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih periode tahun 2024 sampai
Atau 58,59% dari total suara sah nasional.
Dan memenuhi sedikitnya 20% suara di setiap provinsi yang tersebar di 38 provinsi.
Dari 38 provinsi di Indonesia.
Demikian berita acara ini dibuat dalam 24 rangkap dan masing-masing rangkap ditanda.
Ditandatangani oleh Ketua dan anggota KPU.